Ya, kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Mari kita lihat bersama di pasar spot pada pukul 9.24 Rabu 27 April 2000.
Tentunya ini ekspektasi kenaikan suku bunga The Fed yang berpotensi menahan laju penguatan rupiah.
Dan selain itu juga ada lockdown di Tiongkok juga membuat sebagian besar mata uang di Asia melemah.
Ya, berikut mari kita lihat bersama bagaimana dengan posisi IHSG pada perdagangan sesi 1 hari ini.
Kami ajak Anda memantau posisi pembukaan indeks harga saham gabungan.
Ya, mari kita lihat bersama. IHSG pada pukul 9.20 waktu Indonesia Barat berada di
Dan ini berada di zona merah.
Dan salah satu faktor adalah pemerintah melarang ekspor minyak.
Dan sementara itu jangan pesimis dulu.
Rilis laporan keuangan perbankan yang mencatatkan kinerja yang solid menjadi booster penggerak domestik.
Dan diharapkan berlangsung pasca Hari Raya Idul Fitri.
Ya, selanjutnya mari kita lihat pembukaan bursa.
Saham utama di Asia Pasifik.
Kita lihat bersama Nikkei, Hang Seng, dan juga Shanghai Composite dan juga Kospi.
Semuanya berada di zona hijau.
Dan kita bisa melihat sebenarnya minyak dunia ini kembali rebound ke level 102 dolar Amerika Serikat per barel.
Dan tentunya ini juga menjadi sentimen yang cukup positif.
Diikuti naiknya metal industri seperti copper dan juga nikel.
Setelah China berjanji untuk terus support ekonominya pasca lonjakan.
COVID-19 dan juga lockdown.
Ya, selanjutnya mari kita lihat bersama.